Jokowi akan turun gunung membantu kampanye para kader PSI yang maju pada pilkada. Jokowi menegaskan masalah kampanye dalam pilkada merupakan urusan PSI sebagai partai politik.
Saat ditanya lebih lanjut soal pesan untuk PSI agar mengutamakan daerah mana saja dalam pilkada, Jokowi meminta wartawan bertanya langsung ke Kaesang.
Kampanye Pilkada PSI. Apanya? Kata Mas Kaesang, Bapak mau ikut turun bantu kampanye.
Oh, itu urusannya PSI lah, urusannya PSI.
Sekali Pak, sudah 4 kali kita ketemu.